Ini dari teman-teman media, kami Press.
Tidak menerima atas hasil yang diberikan oleh pihak Pengadilan Negeri Palopo.
Ya, kita selanjutnya akan berjuang di Makassar.
Insya Allah akan diputuskan apa.
Apakah kita banding?
Untuk di Pengadilan Tinggi.
Sulawesi Selatan. Ya, terima kasih teman-teman di Palopo.
Dan aktivis di Kota Palopo sendiri.
Termasuk di
dan di kota palauku
dan di kota palauku
Kami akan mempertimbangkan upaya hukum.
Untuk mengajukan banding.
Tapi itu kembali lagi kepada.
Terdakwa kalau kami nanti akan.
Perkara ini kan bagi kami.
Kalau ini diikuti di perkara yang lain.
Maka ini presiden buruk bagi kemerdekaan.
Pers, tapi kami nanti akan mempertimbangkan dulu.
Karena bagaimanapun juga keputusan untuk banding.
Itu akan kembali lagi kepada terdakwa sendiri.